Ngapain sih masuk ke dalam?
Saya kagak sanggup deh ini.
Make kaosnya dari emaknya Pak Rija.
Udah dipakai sekarang?
Tentang kejadian di villa itu.
Saya masih nggak tahu.
Harus bagaimana terkait apa yang saya lihat.
Kenapa aku jadi teringat
Soal dia yang diinterogasi.
Sama polisi mengenai kejadian.
Kebakaran dan hilangnya Sienna.
tuk tuk tuk
Mama kok belum tidur?
Banyak yang mama pikirin sih.
Kita ngobrol berdua.
Ya, dia bilang.
Katanya dia sudah di.
ya ditanya tanya sama mama
tidak ada yang bisa ditanya sama polisi
Soal kebakaran di villa mama.
Dan juga tentang hilangnya Sienna.
Mama kepikiran aja.
Giliran mama untuk dipanggil polisi.
Untuk berikan keterangan itu.
Agak khawatir sih mama.
Mama tenang aja.
Gak cuma mama, tapi semua orang yang ada di villa itu akan.
Nunggu giliran aja sih, Ma.
Ya sih, mama sih.
Siap ya untuk ditanya-tanya sama polisi.
Dan mama akan berkata jujur.
Katanya mama sempat bertikai sama Sienna.
Memicu sebuah kesalahpahaman.
Mama sih nggak takut.
Bikin repot semua orang gitu loh.
Elsa ini benar-benar ya.
Aku minta maaf loh. It's okay sayang, kamu gak harus minta maaf kok.
Tadi papa jadinya ngobrol.
Waktu di rumahnya Ibu Rosa.
Elsa tadi sempat pergi.
Makanya tadi ada.
Ada berita itu kan.
Anak itu ya.
Sebetulnya ada yang aku khawatirkan, Ma.
Ada yang aku takutkan sebetulnya.
Yang jadi kekhawatiran aku adalah.
Apakah kecemburuannya Elsa?
Kemarahan Elsa sama Nino.
Dan Sienna ini ada hubungannya enggak?
Aku nggak mau mikir ke sana.
Mudah-mudahan aja nggak kayak gitu ya, Pak, ya.
Aku jadi ikut kepikiran deh.
Enggak, enggak. Mudah-mudahan enggak ya.
Kadang-kadang aku mikir, Ma.
Dan nggak bikin kita kepikiran terus.
Iya, Elsa itu udah dewasa.
Ngurusin anak yang baru gede kan, Pak.
Cara dia berpikir.
Dengan apa yang kita pikirkan gitu loh, Ma.
Ngambil cara lain gitu.
Yang di luar.
Ini sampai sekarang aku tuh.
Untuk sikapnya begini terus. Aku tetap berusaha.
Ya karena itu.
Karena kalau kita.
Nanti kapan belajarnya?
Sebenarnya motivasi Mbak Elsa tinggal
Di sini tuh apa sih?
Yang punya rumah nggak ada.
Mbak Ira juga nggak ada.
Apa nggak malu, Mbak?
Tinggal di rumah ini terus.
Kamu tuh bener-bener gak sopan ya sama saya.
Udah baru di sini.
Ya kalau saya memang begini, Mbak.
Beda lah sama Mbak Ira.
Kakaknya Mbak Sienna udah telepon.
Mbak Sienna ke mana?
Kok ditelepon nggak ada?
Gak balik-balik ke rumah.
Terakhir pergi sama Mbak Elsa.
Kamu kenapa sih kalau cerita tuh gak izin sama
Lah, siapa Mbak? Ih.
Tuh masaknya banyak.
Gue gak pakai jam lagi.
Ini kasih kayaknya udah malam banget.
Aduh, gue mau pulang jam berapa ini?
Masakannya udah mateng.
Kita makan yuk.
Ibu masak tadi kan buat makan malam, Bu.
Iya, itu tadi kayaknya banyak banget.
Apalagi saya sebenarnya kan udah.
Makan, udah kenyang. Tadi kan.
Udah kasih tau ibu.
Mir, jadi perempuan tuh.
Agak berisi sedikit.
Yuk kita makan bareng.
Mir.
Ibu yang suruh datang.
Kayak ibu lagi.
Ngeliat film India.
Yuk, kita makan bareng.
Sienna pernah sih cerita sedikit tentang.
Karena Sienna adik satu-satunya.
Makanya Sienna ini suka takut cerita apa apa.
Soalnya kalau sampai ada yang.
Kakaknya bakalan marah banget.
Dan gak ragu langsung maju buat ngadepin.
Orang yang nyakitin adiknya.
Aduh, terus gimana ini ceritanya?
Kalau sampai kakaknya itu tahu.
Dan gue masih ada di sini.
Kayaknya gue harus telepon kakak deh.
Tapi nggak usah deh.
Eh, kenapa sih?
Mau telepon Sal ya?
Gak ada salahnya kok.
Walaupun udah putus ya.
Telepon mantan tuh gak ada salahnya.
Gue tuh bukan mau nelfon Sal.
Gue mau nelpon kakak gue.
Ya telepon aja lah.
Tenang, tenang, gue janji.
Gue pengen sih sebenarnya telepon dia.
Soalnya kakak gue tuh.
Kenapa? Galak ya?
Galak sih, tapi bukan sama gue galaknya.
Dia tuh kayaknya selalu bisa tahu.
Kalau gue lagi ada masalah atau enggak.
Cukup dengan dengerin gue ceritanya kayak gimana.
Enak aja dulu.
Punya kakak yang perhatian.
Ya tapi gue jadi ngeri sih, Sa.
Yang ada kakak gue tuh bakal nanya.
Kamu lagi ada masalah apa?
Siapa yang bikin kamu sedih?
Sini kasih tahu orangnya.
Duh, dia tuh kalau udah marah ya.
Kayaknya tuh kakak lo tuh sayang banget ya.
Makanya kalau dia udah ngomong kayak gitu.
Gue tuh jadi suka nangis.
Gue terharu sih.
Dan perhatian banget sama gue.
Berarti nggak akan ada orang yang berani macem-macem sama lo.
Makanya sekarang tuh.
Gue selalu mikir yang panjang banget.
Sebelum gue curhat apa-apa ke dia.
Yang ada dia tuh bisa langsung ninggalin kerjaannya.
Dan datang ke sini cuman buat ngadepin orang yang bikin gue sedih.
Bisa berantem dong tuh orang.

bisa berantem dong tuh orang
Dulu malah pernah ada kejadian.
Gara-gara ada anak kecil yang ngebully gue.
Gue diajak-ajak gitu deh.
Terus gue pulang, gue cerita sama kakak gue.
Kakak gue langsung ninggalin kerjaannya.
Dia lari keluar dan dia.
Nyari anak kecil itu buat bikin perhitungan.
Pokoknya nggak boleh banget tuh.
Adiknya sedih ataupun nangis.
Ya cuman jadinya.
Gue sekarang harus hati-hati kalau curhat sama dia.
Tapi hebatlah kakak lo itu.
Keren tau gak?
Daripada kakak gue.
Ini gue jadi agak takut nih.
Gue sih gak kenal sama kakaknya Sienna.
Kan dari dunia profesi aja.
Tapi sumpah deh, ini ngeri banget.
Tapi gue udah punya kuncinya sih.
Gue harus arahkan kecurigaan polisi.
Juga kakaknya Sienna.
Ke siapa aja selain gue.
Karena gue gak tahu mau jawab apa juga.
Tadi kakaknya Mbak Sienna.
Nanyain nomor telepon Mbak Elsa ke saya.
Nah gitu dong, izin dulu sama saya.
Udah gak usah dikasih ya.
Biar saya aja yang langsung hubungin ke dia.
Saya dapat dari Mbak Ira.
Aduh, kamu tuh gimana sih?
Saya cuma mau ngasih tahu.
Jadi, jangan nggak diangkat ya, Mbak.
Kamu tuh bener-bener ya.
Lain kali nggak boleh ya kayak begini.
Nomor itu privasi, tau nggak?
Banget ini orang.
Terus gimana dong?
Ngapain coba dia ngasih-ngasih aja?
Tujuan gue kan di sini untuk nyelidikin.
Kalau kayak begini.
Jadi nggak bisa lah, nggak tenang.
Gue harus pergi sih dari sini.
Ya angkat deh, biasanya ada yang penting.
Pasti kalau malam-malam telepon begini.
Aku speakerphone aja ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Pak, aku mau ngasih tahu kalau Elsa ngasih tahu ke mama.
Tentang dia dipanggil di polisi.
Iya kan, papa dan mama yang.
Dia bilang ke kantor polisi kalau aku sama mama.
Pernah berantem sama Sienna.
Aku sama Sienna sama mama pernah berantem.
Karena waktu itu Sienna sempet ngancem mama.
Terus habis itu.
Sienna pernah mau nabrak mama.
Dan itu kan kurang ajar ya pak namanya ya.
Masa Sienna memperlakukan itu ke mama aku kan?
Makanya aku tegur dia.
Dan seharusnya masalah ini.
Aku lapor ke polisi, tapi kan aku tidak lapor.
Din, yang kamu lakukan udah bener kok.

nak tapi masalahnya elsa
dia tau mama sekarang lagi banyak pikiran mama jadi overthinking sekarang
Mama sekarang lagi banyak pikiran, Mama jadi overthinking sekarang.
emang keterlaluan elsa ini nak
Gini, Pak, Papa nanti bisa kasih tahu Elsa nggak?
Bisa, tapi sekarang Elsa nggak di sini, nak.
Lagi nggak ada di sini.
Ya udah kalau gitu nanti kalau Elsa udah pulang.
Ke rumah tolong kasih tahu Elsa ya.
Kalau dia dapat informasi apa pun dari kantor polisi.
Tolong jangan kasih tahu mama.
Kasih tahu Elsa kalau udah ada di sini ya.
Karena mama sampai saat ini masih kepikiran.
Kenapa villa yang baru dibeli langsung kebakaran?
Dan di situ kan dirungut.
Ada korban ya?
Papa dan mama juga sama.
Sebenarnya belum ada penjelasan dari kantor polisi siapa korbannya.
Tapi karena Sienna menghilang ya kita mungkin berpikir itu Sienna korbannya.
Meskipun saat ini masih belum diketahui siapa.
Tapi kita berharap ya, semoga bukan Sienna.
Din, ini Papa jadi nggak enak karena kelakuannya Elsa.
Tolong sampai ke buro saya.
Papa gak usah minta maaf, ini kan bukan salah papa.
Tapi tetap aja Papa nggak, jadi nggak enak sama Bu Rosa.
Kamu jaga anak-anak, jagain Al, jaga semua di situ ya.
Jaga kesehatan kamu juga, Nak.
Ya, pasti aku akan jaga keluarga kecilku, Pak.
Proses soal kebakaran ini nantinya pasti akan panjang, Din.
Kita semua pasti akan diminta keterangan sama polisi.
Jadi memang kita harus siap.
Kita coba bisa saling mendoakan aja sih, Pak.
Papa tolong sampaikan ini ke mama ya.
Iya sayang, ini mama denger kok.
Kita saling mendoakan ya.
Ini jangan-jangan mama.
Kepikiran soal kebakaran di gudang vilanya.
Soalnya sejak kembali sampai saat ini.
Saya lihat mama memang masih menyimpan kegelisahan.
Saya jadi berpikir ada sesuatu yang menjadi pemicu besarnya.
Kenapa mama terus kepikiran?
Ini pasti bukan soal kebakaran gudang villa aja nih.
Tapi ada hal lain yang dipikirin mama.
Ya udah kalau gitu aku tutup.
Teleponnya dulu ya. Assalamualaikum.

Susah sekali dikasih tahu.
Supaya Elsa itu ngerti apa yang kita semua maksud, Pak.
Mau nggak ya?
Kalau aku sekamar bareng sama dia.
Ya walaupun ada anak-anak sih.
Apa aku kamar sebelah?
Tapi nanti aku tidur sendiri dong.
Apa aku masuk aja?
Udah kamu masuk.
Masuk aja, jangan di depan pintu.
Bukan tamu kan?
Belum tidur dia.
Dengar kamu, Mas.
Masa saya nggak denger?
Ya udah aku masuk nih.
Kok belum tidur?
Askaranya bangun.
Udah istirahat, yuk.
Udah jam berapa ini?
Sikat gigi dulu, jangan lupa.
Belum. Ya udah sikat gigi.
Cepat istirahatnya. Masa sih biar cepet di samping kamu aja.
Din, Din. Kamu tuh kalau dikasih tahu cemberut aja mukanya.
Kenapa kamu butuh sesuatu?
Enggak.
Ya udah, sini.
Di situ, Din. Kenapa harus di sini?
Kamu lihat gak sisa ranjangnya?
Nanti kalau jatuh gimana?
Di sebelah Rena. Ayo.
Di sebelah Rena.
Kamu sakit nanti tangannya. Tidur, tidur, ayo sambil tidur, sambil.
Tidur. Sampai tidur.

kebanyakan renggok nangis
serius dia pernah lihat opo
Iya, kan dielus-elus dulu.
Mau dilus-lus juga.
Andin tidur lah.
Ayo tidurnya duduk begitu.
Aduh, tangan aku gak nyampe lagi buat megang Mas Al.
Andini Karisma Putri tidur.
Kok Mas Al tahu aja sih aku lagi usaha?
Gak usah maju-maju tangannya.
Askara, perut papa nak.
Buat papa.
bu bu udah udah udah bu udah bu
Nasinya masih ada, lauknya udah habis.
Tambah dong lauknya.
Aduh, ini gua kapan kelar makannya nih.
Masih ada nasi, lauknya habis ditambahin lauk.
Masih ada lauk, nasinya habis ditambahin nasi.
Gak kelar-kelar nih gue makan sampai besok.
Mana perut gue udah kenyang banget.
masih lagi dukinuh
Penuh. Kamu tambah nasi itu.
Tambah lagi nasinya.
Bu, udah cukup, Bu, saya sudah kenyang, Bu.
Kamu mesti makan banyak.
Biar cepet sembuh.
Jadi nggak bisa makan banyak.
Kalaupun saya lagi sehat, Bu, makannya nggak sebanyak ini, Bu.
Walaupun saya nggak sakit.
Saya sehat-sehat aja.
Ini saya udah begah, begah banget, kenyang banget, Ibu.
Sesuatu yang berlebihan tuh kan gak bagus juga, Bu.

Pak Rija? Tenang, Mir, tenang.
Jangan panik, biar saya.
sabe baik abuak
Marah kan? Enggak. Ibu.
Permisi dulu ya.
Gue salah ngomong ya?
Gue salah ya?
Kok kita sih?
Ibu saya kalau masak.
Itu makanan harus habis.
Dan gak disisain.
Kalau enggak, ibu saya bisa sedih.
Pas kamu datang dia udah seneng banget tuh.
Nah, itu artinya.
Bagi dia tuh.
Ya kan bukan begitu maksudnya.
Tapi ini kan udah begah banget.
Gimana dong itu? Ibunya?
Kamu aja yang bujuk ibu saya.
Kalau kamu yang bujuk ibu, hati saya itu bakal luluh.
Ngapa jadi gua?
Kan lu, Mak. Itu mak lu.
Udah gak ada cara lainnya.
Ibu saya ini bisa tersenyum.
Sama kamu doang.
Biar kita bisa balik ke Pondok Pelita.
Ya kan Pak Rija belum sembuh banget.
Sudah sembuh kok, Mir. Udah sehat.
Soalnya saya harus balik ke Pondok Pelita.
Kasian Pak Al.
Aduh, bagaimana ya?
ntar deh udah udah
Udah gue pikirin.
Ini mah udah kayak beneran banget.
Gue pacaran sama Pak Riza.

gue banget ini mah

Oke.
Akan terima balasannya, No.
Aku kayak gini gara-gara kamu.
Aku gak ditemuin sama siapa pun karena kamu.
Kamu udah ninggalin jejak dan sekarang semua orang akan tahu.
Kalau kamu udah hamilin aku.
Kamu harus tanggung jawab, Dok.
Kamu harus tanggung jawab.
Mau tanggung jawab gimana?
Nyentuh kamu aja enggak.
Udah deh, mending sekarang kamu balik.
Semua orang nyariin kamu.
Sienna, balik, Sienna.
Sienna.
Kamu kenapa? Mimpi.
Rena, no? Hah?
Kok sampai kebawa mimpi gitu?
Sih? No.
اللهم.

Aku minta dia kembali untuk jelasin ke semua orang.

Apa apa dengan dia, Ma.
No.
Mengerti ini berat buat kamu.
Ini gak mudah.

Ya, menurut Mama kamu sebaiknya harus jujur.
Sama diri kamu sendiri.
Dan kamu harus berusaha untuk cari Sienna.

Supaya dia tuh bisa jelasin ke semua orang.
Kalau kamu tuh gak salah.
Kalau nama kamu tuh harus dibersihkan.
Ya kan? Aku sangat.
Benci dengan keadaan ini.
Kenapa Sienna harus pergi sih?
Bikin semua orang jadi bertanya-tanya.
Dan Elsa lagi.
Banget nuduh aku sehina ini.
Kamu sebenarnya di mana sih, Sienna?
Udahlah, kamu mungkin bagusnya.
Sekarang wudhu, terus kamu sholat.

Kamu mungkin minta petunjuk sama Allah.
udahlah dikasih jalannya
Mudah-mudahan dikasih jalan.

No, kalau semua orang itu udah gak percaya sama kita.
Gak mau terima penjelasan kita.
Allah nanti mau mendengarkan keluh kesah kita.
Pokoknya kita serahin semuanya sama
Ya. Ya sayang.
untuk berhati hati banget sama kondisi kamu sekarang

Bikin ibu tersinggung.
Ibu jangan nangis dong, Bu.
Ibu jangan nangis dong, Bu.
Ibu kalau nangis nanti cantiknya berkurang loh.
Ibu. Jangan nangis ya, Bu.
Ya.
Ibu masaknya enak-enak tuh.
Iya. Ibu.
Semuanya enak banget.
Nggak ada yang nggak enak. Cuman.
Kalau tadi Mirna jadi bikin.
Ibu sedih begini.
Udah kenyang banget, Bu.
Jadi udah gak bisa.
Cuma.
Ibu teringat tuh ya.
Zaman dulu ya.
Kita tuh kalau masak serba kekurangan.
Itu masak tempe.
Capek.
Ada.
Kalau masak tahu.
Ih, tahu.
Aja. Enggak.
Ada lauk yang lainnya.
Semenjak Risa dapet.
Kerjaan yang enak.
rumayan gede gajinya
Lumayan gede gajinya.
baru deh kita bisa makan

Makan dan masak yang enak-enak.
Wah, lauknya macem.
wah lauknya macem macem
Apalagi sekarang kan anak ibu tambah.
Satu.
Jadi kan ibu tuh.
Masak yang banyak.
mirna juga bisa makan yang lahap

Tuh, ibu seneng kalau gitu.
Maksud ibu?
Kan kamu calon mantu.
Jadi anak ibu juga.
kan kamu jadi anak ibu juga
Gue udah diakui jadi calon istrinya.
Pak Rija lagi diakuin jadi anak juga.
Makin keringet dingin dah gue.
Ibu tuh udah.
Kelewat sayang sama kamu, Mir.

Ibu maunya kamu jadi mantu ibu.
Ibu gak mau yang lainnya.
Nih nih, yang kayak begini nih.
Yang makin bikin gue sakit perut.
Ya Allah, tolongin gue ya Allah.
Jadi mantu ibu.
Ayo, Pak.
Pak.
Eh.
Pak Randy, ini ada apa ya?
Ini ada tim fotografer, tim makeup, dan.
Maksudnya mau ada foto-foto lagi begitu?
Kata Pak Al sih semuanya akan kebagian.
Ya semoga aja ya.
Oke, untuk tim fotografer kalian bisa langsung turunin aja barang barang kalian.
Untuk tim wardrobe dan tim makeup, kalian bisa langsung ke saya ke dalam ya.
Boy, Uya mau ke mana? Lah.
Tadi katanya suruh make up, Pak.
Udah siap aja nih berdua.
Tim make up dan tim wardrobe itu khusus buat Bu Andin dan Bu Rosa.
Emang kalian mau di make up juga?
Ya enggak, Pak. Kalau kita di make up mah.
Udah kayak semek magel.
Yaudah, kalian bisa bantuin tim fotografernya untuk nurunin barang.
Mari kita duluan ya.
Kagak boleh ngeliat demen yang ada rambutnya, yang licin-licin.
Lu masih demen sama yang licin?
Kalau emang lu masih demen besok gua bawain cewek.
Udah, kayak pala gua.
Dan Sienna wajahnya nggak.
ini reina itu
Maaf, maaf, maaf.
Udah siap semuanya, Ren?
Sudah, Pak, sudah saya siapkan semuanya.
Mau pergi.
Papa mau pergi ke mana?
Enggak, papa nggak pergi.
Terus apa?
Kamu yang siapin itu semua?
Ya kan kamu yang minta kemarin.
Minta foto keluarga kan?
Kan ada Askara yang udah mulai besar sekarang.
Aman semua tapi kan ya?
Aman, semuanya sudah siap.
Kita foto-foto bareng keluarga lagi.
Enggak. Yang foto keluarga tuh ini doang.
Cuma nanti fotonya gantian ya.
Cuman kasihan Mirna, kan Riza belum masuk.
Kalau kamu kan enak ada Uya.
Masa Kiki nggak mau kalau pakai Uya.
Sepatu sama Mas Randy juga bisa.
Tuh boleh tahu Mbak Mirna.
Bukan, enggak.
Pak Bos kan emang suka bercanda bu.
Oh ya, untuk make up dan wardrobe-nya sudah standby.
Jadi kalau Bu Andin dan Bu Rosa sudah siap.
Tangan aku masih.
masih sakit mbak mirna
Enggak begitu sih.
Nanti coba pelan pelan.
Cuman kalau sakit pakai.
Ya. Makanya kalau disuruh istirahat tuh dengerin.
Biar cepet sembuh ya.
Udah beres deh.
Apa yang dibawa sama Mirna tadi ya?
Kiki kan jadi penisirin.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
masuk ke dalam
Saya kagak sanggup deh ini.
Ya elah, Mir.
Ya ampun, udah dipakai sekarang.
Setelah saya mandi, saya harus pakai baju ini.
Terus kita foto berdua.
Terus kirim ke ibu saya.
Iya tahu di mana-mana yang habis mandi juga pakai baju.
Ini ngapain juga langsung pakai baju yang ini?
Aduh, lagi ini. Aduh.
Ini bukan gue banget ini kaosnya.
Iya, biar saya tahu.
Saya juga sama ini buat.
Ada apa ini?
Pagi-pagi kok dua-dua.
Udah cemimimiuan.
Tangannya Pak Riza boleh dilepas.
Gak usah malu-malu sama Kiki.
Coba itu apa sih tulisannya?
Nggak boleh pelit sama Kiki.
Kalian mau pakai baju couple?
Ini kaos paling keren.
Seantero jagat raya.
Kalau kalian berdua yang pakai cepetan.
Berisik, berisik, berisik.
Udah ribet. Boleh marah-marah tau. Mir.
Kalian berdua bakal.
Kagak ada, udah.
Marmir. Gak boleh galak-galak sama calon suami. Enggak, ini.
Ini juga kaosnya dikasih dari emaknya Pak Rija.
Mak lu juga kagak di mari.
Kalau nggak dipakai nanti ibu saya sedih, Mir.
Ah, gak usah pakai piling-pilingan segala deh.
Ribet. Gak boleh takabur.
Tuh kan bener.
Ada apa nih, Bu?
Kamu itu sama Mirna jadi nggak sih?
Ibu udah mau ke arisan nih.
Kan ibu mau pamer foto kamu sama calon mantu.